Kita ke informasi lain, banjir yang terjadi di Kabupaten Bandung, Jawa Barat sudah mulai surut.
Namun masih berdampak pada aktivitas warga.
Terutama di jalan utama di Kecamatan Baleendah dan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung.
Sampai Senin siang masih terendam.
Akibat kondisi ini lalu lintas lumpuh total dan warga harus menggunakan perahu karet untuk melintas.
Di antara 15 kecamatan, banjir terparah terjadi di Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Pameungpeuk.
Ribuan rumah warga di wilayah ini masih terendam.
Sebagian korban banjir bertahan di rumah mereka dan sebagian lagi terpaksa mengungsi.
Sejumlah sekolah juga diliburkan.
Pemerintah Kabupaten Bandung melalui Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD.
Telah mendistribusikan bantuan logistik seperti makanan dan obat-obatan ke warga. Darurat sudah kita berlakukan.
Sejak kemarin. Terus dalam konteks tanggap darurat ini ya tadi bagaimana distribusi logistik untuk para korban yang ada di 15 kecamatan. Kita coba sisir. Jadi ada masyarakat yang membuat posko sendiri.
Tapi nggak apa-apa kalau memang terlapor itu pasti kita bantu.